Seperti CT scan dan MRI.
Selain pijat otot dan penyesuaian tulang,
Tapi tren itu berubah lagi ketika di era SBY kedua kan, memilih Budiono yang seorang teknokrat.
Begini Pak, ini kan kita mulai dari perkembangan terakhir nih Pak, bahwa pasangan-pasangan ini sepertinya sangat mempertimbangkan kekuatan atau siapa ormas di belakang masing-masing calon wakil presidennya Pak.
Artinya kalau ada hujan, itu secara teknis atau secara pelaksanaan di lapangan.
Dan saya diajarin kalau mau ngibing kaki yang harus diperhatikan.